Informasi berikutnya, Kepolisian Daerah Jawa Timur melalui Kasubdit Jatanras pada Sabtu siang membenarkan jika satu di antara tiga orang yang ditangkap dalam penggerebekan prostitusi online di sebuah hotel di Batu Malang Jumat malam kemarin merupakan sosok public figure.
Wanita tersebut diketahui berinisial PA yang diduga merupakan finalis Putri Pariwisata Indonesia.
Dari hasil pengungkapan kasus prostitusi online ini, polisi mengamankan 4 orang, satu di antaranya adalah seorang sopir.
Polda Jawa Timur Sabtu siang membeberkan inisial tiga orang yang ditangkap dalam penggerebekan kasus prostitusi online di sebuah hotel di Batu Malang.
Masing-masing berinisial PA, wanita berusia 23 tahun kelahiran Balikpapan, YW pengguna jasa, dan JL yang diduga merupakan muncikari dari PA.
Sementara satu lagi yang turut diamankan.
Diamankan adalah seorang sopir yang mengantarkan PA dan JL dari bandara menuju hotel.
Sopir ini diamankan untuk dimintai keterangan sebagai saksi. Proses pemeriksaan terhadap 4 orang yang diamankan ini masih berlangsung di ruang penyidik Subdit Jatanras Polda Jawa Timur.
Kasubdit Jatanras Polda Jawa Timur AKBP Leonard Sinambela menyebut,
PA bisa dikatakan adalah seorang public figure, pihaknya juga tidak membantah ketika ditanya apakah PA adalah finalis Putri Pariwisata Indonesia atau tidak.
Yang diamankan adalah inisial PA, ini perempuan yang ada di kamar hotel bersama dengan YW.
Itu adalah yang memakai atau pengguna jasa tersebut.
Kemudian kita turut mengamankan supir.
Seorang supir yang mengantarkan mereka dari bandara ke lokasi.